Kok serem tenan sih rumahnya?
Rumahnya serem tenan ya, Man ya.
Coba di bawah sini.
Laptop Inces tuh mahal tau gak sih?
Kalian tuh tahu gak sih?
Pasti ada yang nyembunyiin laptopnya itu Lia.
Bener banget tuh Najwa.
Ini patut dicurigain.
Biarkan Incisnya memikir sejenak.
Juga tahu.
Gitu juga.

Siapa? Enggak.
Enggak tahu.
Aduh, udah deh.
Kok ini bunganya layu?
Ti.
Ini tak ada stomatanya mungkin.
Ikut sama Inces.
Mau gimana?
Udah ayo ah. Sini. Ah, udah sini.
Taruh dulu itu.
Bang, bang. Jangan sampai mepet.
Jangan mepet.
Tenang aja, takutnya ketahuan ya.
Pasrikiti, jangan cepet-cepet.
Nanti kita nggak kelihatan.
Ya, tenang aja, tenang aja.
Berhasil bawa kunci.
Luar biasa, Plek.
Pokoknya cari kucing sebanyak-banyaknya.
Biar kita cepat kaya raya, ya nggak?
Kita tunggu target berikutnya.
Udah apa lagi?
Kayaknya teh Leng ngejar kita, Leng.
Kayaknya itu odong-odong dari tadi ngikutin kita.
Terus gimana tuh, Leng?
Kebut atulah.
Sok atuh kamu cepetan.
Sini, sini, sini ah.
Ngapain kau tuh tarik-tarik tangan?
Butet, kamu tuh harus jawab pertanyaan Princess dengan sejujur jujur jujur jujurnya.
Pertanyaan apa, ha?
Butet, pasti kamu kan yang ngambil laptopnya Princess.
Sejak kapan aku itu mencuri laptop kau?
Jangan sembarang nuduh kau.
Udahlah Butet, kamu tuh ngaku aja.
Ngaku dengan sejujur, jujur, jujur, jujur.
Oh, kalian mau laporin?
Kalau kalian itu udah bawa laptop ke pesantren?
Di mana-mana kalau maling itu emang gak mau ngaku.
Ini ada apa sih anak-anak ustazah kok pada teriak-teriak?
yang pernah mikir
Pasti penjahatnya ya kan? Penjahat.
Bang, bang, bayar kapan ini? Bayar dulu dong.
Tenang aja, urusan bayar mah urusan saya. Yang jauh lebih penting, kucing. Kita orang kaya. Kucing, kucing.
Jangan pegang.
Pelan pelan.
Cepetan.
Kok serem?
Serem tenan ya, Pak.
Tenang gini.
Wa alfa salam ala Mustafa.
Waalaikumsalam. Eh, Ustazah, anak-anak.
Jadi begini Positi, si Amalia itu menuduh aku kalau aku itu yang ambil laptopnya.
Nah, jadi katanya si Amalia seingat-ingatnya katanya dia itu terakhir kali mainin di sini, Pak.
iya pasti dia
Kita cari di sini.
Hah, di dapur.
Iya, di sini.
Anak-anak sama ustazah kok deket sini? Emang saatnya makan apa?
Enggak, Pak De, kita nggak mau makan. Kita ke sini tuh mau cari laptop Amalia yang hilang.
Saya nggak tahu, sepengetahuan saya di dapur tuh nggak ada laptop.
Ayo, jelaskan sama Pakde, di mana terakhir kali kamu pakai laptop?
Ya udah sih sabar, orang tuh lagi mikir, gak boleh diganggu.
Ya, ya, duduk, duduk, duduk.
Kalau gitu ini susah mikirnya, ini nggak konsen ini.
Iya Pakde, emang Amelia mau lahiran.
Aha! Ingat, kasih tahu.
Seingat Inces ya terakhir kali ya mainnya di sini.
Amelia, di dapur ini adanya piring, gelas, sendok, serbet, sama talenan. Nggak ada yang namanya laptop.
Pade, kali mah Pade inget. Coba dah, buat mukul-mukul apaan kali Pade kemarinan.
Princess Lia, emang Princess Lia yakin kita main laptopnya di sini?
Kita kan mainnya ngumpet-ngumpet. Mana mungkin di sini, mustahil.
Pakde yakin pasti hilangnya bukan di dapur.
Nih, bentar deh. Dinda sama Najwa kan selalu bareng-bareng sama Amalia.